Si kembar tersangka penipuan berhasil ditangkap polisi di kawasan Tangerang, Banten pada 4 Juli lalu.
Lalu bagaimana perkembangan penyidikan kasus penipuan yang melibatkan si kembar Rihana Riani?
Bergabung Kompol Reza Mahendra, Kanit 4 Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Selamat sore Mbak Tiffany, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak Reza, sejauh ini bagaimana perkembangan penyidikan termasuk dugaan pelanggaran pidana?
Yang dilakukan oleh penipu si kembar Yana Riani ini?
Baik, untuk sampai saat ini tentunya kami dari 18 laporan polisi yang ada.
Kami terus mendalami fakta-fakta yang ada.
Baik yang diberikan oleh pelapor yang kami kaitkan dan dengan alat bukti yang ada tentunya, Mbak.
Adapun pasal yang dijerat saat ini adalah pasal penipuan dan penggelapan.
Dan dijungtokan pasal 64 KUHP, yaitu perbuatan berkelanjutan.
Namun demikian kami juga sesuai dengan yang disampaikan pada awal sekali berita ini.
Bahwasanya nanti kami akan mendalami lagi terkait dengan tindak pidana pencucian uangnya, Mbak.
Oke, apakah pendalaman ini juga termasuk dengan skema atau modus penipuan yang dilakukan oleh Riana Riani ini?
Karena kabarnya ada dugaan skema Ponzi di balik modus penipuan ini.
Baik, Mbak. Jadi terkait dengan hal tersebut.
Segala bentuk motif dan modus operandi tentunya akan terus kami tindak lanjuti dan kami dalami, Mbak.
Supaya seluruhnya menjadi matang dan bulat proses penyidikan ini.
Oke, apakah ada terkait perkembangan terkait dengan jaringan atau sindikat lain yang tergabung dalam penipuan Riana Riani ini?
Sampai saat ini.

Yang ada masih Rihana dan Rihani, Mbak, yang menjadi diduga sebagai pelakunya.
Namun demikian, nanti setelah kami mendapatkan fakta fakta lain, jika ada perkembangan pasti akan diupdate kepada publik.
Oke, sejauh ini yang berhasil diidentifikasi oleh pihak kepolisian terkait dengan korban yang melapor, total jumlahnya berapa orang?
Kemudian apakah betul dari korban?
Yang melapor ini ada keluarga dari pelaku itu sendiri yang menjadi korban?
Baik, pada saat yang bersangkutan ditangkap itu sudah ada 18 laporan polisi, Mbak.
Dan sekarang memang kami baru dapat kabar bahwa memang keluarganya telah melakukan memberikan laporan resmi, Mbak, ke Polda Metro Jaya.
Terkait dengan perbuatan yang diduga dilakukan oleh saudara Rihana dan Rihani.
Oke, termasuk dengan total kerugian yang dilaporkan dan juga berhasil dirangkum oleh polisi?
Itu nanti ada mungkin ada penambahan, Mbak, pembaruan.
Makanya tadi kami sampaikan bahwa nanti ketika memang nanti ada update terkait dengan nilai dan value-nya akan kami sampaikan kembali.
Oke, bagaimana sejauh ini Pak Reza koordinasi dengan PPATK terkait dengan temuan mutasi rekening lebih dari 80 miliar rupiah dari rekening Riana Riani?
Baik, terkait dengan hal tersebut, jadi pada kemarin kami itu melakukan penggeledahan, Mbak.
Kami melakukan penggeledahan dan kami telah mendapatkan rekening, ulangi, buku rekening dari kedua tersangka.
Saat ini kami akan berkoordinasi dengan perbankan dan juga PPATK.
Nanti hasilnya itu yang akan menjadi bahan penambahan penyidikan kami.
Baik.
Kita akan pantau ke depannya bagaimana perkembangan penyidikan kasus penipuan si kembar.
Terima kasih sudah bergabung Kompol Reza Mahendra, Kanit 4 Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya di CNN Indonesia sore hari ini.
Selamat sore, terima kasih Mbak.